Lalu bagaimana situasi terkini mengenai status Gunung Ile Lewotolok di sambungan telepon?
Sudah hadir bersama CNN Indonesia News Hour.
Wakil Bupati Lembata, Bapak Thomas Ola Langodai. Selamat siang, Pak Thomas.
Eva, selamat siang. Para pemirsa sekalian, selamat siang.
Pak Thomas, bagaimana kondisi terkini Pak dan juga status Gunung Ile Lewotolok saat ini?
Ile Lewotolok sampai dengan siang ini masih erupsi, walaupun dayanya sudah mulai agak menurun ya.
Tidak sehebat yang kemarin siang.
Statusnya sendiri Pak saat ini berada di level berapa?
Baik, artinya sudah turun begitu ya Pak ya, karena aktivitas vulkanisnya pun juga terlihat sudah mulai
Menurun begitu, Pak Thomas?
Ya benar, jadi dari hari Jumat tanggal 28 itu aktivitasnya kecil, meningkat di hari Sabtu tanggal 29 sedang.
Dan yang dahsyat itu kemarin hari Minggu lebih kurang pukul 9.50 menit itu menyemburkan batu, debu, pasir.
Terjadi hujan debu di seluruh Ile Ape, hampir seluruh Lembata, menjangkau Adonara, Flores Timur, Solor, bahkan sampai di daratan timur di Kabupaten Malaka.
Oke, sampai saat ini berapa banyak Pak kemudian warga Lembata yang terdampak akibat ini?
Berapa banyak warga yang akhirnya harus mengungsi dan juga dievakuasi?
Eva, ini ada dua kecamatan ya.
Di Ile Ape, Ile Lewotolok ini ada dua kecamatan.
Kecamatan Ile Ape Timur itu ada 9 desa.
Dan Kecamatan Ile Ape sendiri itu ada 17 desa.
Tetapi yang terdampak benar itu 9 desa di Kecamatan Ile Ape Timur.
Desa di Kecamatan Ile Ape.
Jadi 21 desa itu warganya yang kita evakuasi ke Kota Lewoleba.
Dan juga di Kecamatan Lebatukan di Desa Tapolangun.
Berapa banyak itu?
Sampai dengan pagi tadi.
Sebelum saya turun meninjau ke titik-titik.
Pengungsian di keluarga.
Itu terdata ada 3.474 jiwa.
Yang terdata mengungsi di posko utama.
Di kantor bupati.
Kantor Bupati lama.
Aula kantor camat.
Dan beberapa aula.
Yang kita pakai untuk.
9 titik yang saya kunjungi pagi tadi.
Yaitu satu di Pasar Lamahora.
Dan 8 itu ada di rumah-rumah warga.
Kisarannya itu ada rumah warga yang menampung 23.
Ada yang empat.
Yang lainnya itu 50-an.
Sampai yang tertinggi 55 orang dalam satu rumah.
Bagaimana kondisi para pengungsi ini?
Dan juga apa saja kemudian.
Yang kemudian dibutuhkan warga.
Sampai saat ini mungkin masih belum bisa dipenuhi.
Dan juga kita sempat mendengar ada informasi.
Perkembangannya, Pak Thomas?
Kemarin itu tiba-tiba.
Jadi semua orang panik dan.
Lari dengan pakaian di badan.
Tidak membawa apa-apa.
Masker juga tidak bawa.
Banyak juga yang pasti kena itu hujan debu.
Terhirup hujan debu.
Dan untuk logistik.
Saat ini pemerintah daerah Kabupaten Lembata.
Menyiapkan dapur umum.
Dengan dibantu oleh teman-teman dari
Dari Plan Internasional.
Dari desa-desa lain.
Tetapi yang paling mendesak.
Air minum, air mineral untuk warga.
Dan juga masker.
Apakah ada bantuan, Pak, dari pemerintah pusat sejauh ini?
Sampai dengan hari ini belum ada.
Kami dari Pak Gubernur.
Melalui Pak Sekda dan Kepala.
Sudah menghubungi kami.
Untuk coba mengirimkan informasi dari.
Dana Kemanusiaan Kompas juga sudah meminta.
Untuk kami kirimkan informasi.
Terkait dengan kebutuhan apa yang.
Paling mendesak di lapangan saat ini.
Beberapa minggu ke depan.
Oke, apa yang paling mendesak kalau begitu, Pak Tommy?
Kalau bagi saya adalah.
Cepat saji lah.
Saya tadi mengunjungi itu, Eva.
Sekali di setiap rumah itu pasti ada ibu hamil.
Nah, mungkin kita butuh juga asupan.
Isi asupan makanan.
Untuk para balita itu.
Karena Lembata tergolong juga.
Baik, semoga informasi yang tadi.
Pak Thomas sampaikan bisa didengar begitu.
Oleh pihak-pihak yang kemudian.
Bisa memenuhi begitu ya.
Atau memberikan bantuan.
Pak Thomas, bicara soal
Tadi Pak Thomas sempat mengatakan.
Satu rumah bahkan diisi.
Kemudian ada sekitar 3.000 lebih.
Warga yang mengungsi.
Bagaimana kemudian penerapan protokol kesehatan, Pak?
Karena kita tahu saat ini masih kita.
Masih berada dalam situasi pandemi COVID-19.
Sebelum saya jawab itu, Eva.
Saya sampaikan dulu.
Terkait dengan 5 anak yang
Kemarin karena dentuman itu.
Lalu kemudian kaget dan lari.
Sampai dengan hari ini belum ditemukan.
Tapi warga di sekitar.
Sedang berupaya sesuai dengan kearifan lokal.
Membuat seremonial dan saat ini.
Linmas dan seluruh warga sedang mencari di
Hutan yang ada di sekitar kampung.
Itu informasi untuk 5 orang anak itu.
Dan untuk protokol kesehatan ini, Eva,
Seperti yang tadi saya sudah bilang, orang pada
Sebenarnya di kampung-kampung itu.
Sangat patuh dengan protokol kesehatan.
Mereka menggunakan masker dan sebagainya.
Tetapi karena larinya tiba-tiba.
Maka rata-rata tidak menggunakan masker.
Dari rumah ke rumah itu.
Jadi kebutuhan mungkin kita.
Zona merah untuk COVID-19.
Jadi kita butuh yang paling mendesak juga adalah.
Masker begitu.
Sedangkan di rumah-rumah yang saya kunjungi tadi,
Itu wadah-wadah cuci tangan, sabun.
Itu tersedia dengan baik.
Tapi untuk menjaga jarak.
Itu masih sangat sulit, Eva.
Karena dalam satu rumah.
Semuanya berkumpul di situ.
Tidurnya di lantai.
Untuk menjaga jarak belum bisa.
Menghindari kerumunan itu belum bisa.
Mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir.
Dan maskernya memang rata-rata tidak ada yang saya kunjungi tadi.
Wakil Bupati Lembata.
Semoga informasi tadi bisa ditindaklanjuti.
Baik dari pemerintah pusat.
Ataupun mungkin pihak-pihak yang ingin memberikan bantuan.
Terima kasih atas informasinya.
Selamat siang, Eva.
Salam buat semua.